Selanjutnya kita akan melihat aktivitas Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam beberapa hari terakhir.
Gubernur Anies Baswedan menerima penghargaan secara daring dari Komisi Informasi Pusat Republik Indonesia dalam acara Anugerah Keterbukaan Publik 2019.
Acara ini dilakukan di Balai Kota pada tanggal 26 November.
Anies kemudian menyerahkan Raperda APBD 2021 kepada DPRD Pemprov DKI dalam sidang paripurna di gedung DPRD DKI di Kebon Sirih.
Kemudian pada tanggal 27 November, Gubernur menghadiri Bumedala Awards 2020 yang diadakan di Hotel Borobudur.
Pada kegiatan ini, Pemprov DKI mendapatkan penghargaan setelah dinilai telah berhasil membangun simpul jaringan informasi geospasial dengan baik, aktif, dan operasional, yaitu Jakarta 1.
Pada tanggal 28 November, Anies Baswedan turut memperingati hari ulang tahun tim Persija ke-92 secara virtual dari kediamannya di Lebak Bulus, Jakarta.
Selatan. Dan berikut kenaikan angka kasus positif COVID-19 di wilayah DKI Jakarta sepanjang bulan November 2020.